Ya, untuk mengetahui bagaimana keseruan acara Jember Army Festival,
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Eka Rikma.
Dan ini terkait dengan HUT TNI ke-73 ya.
Rima, saya baca sempat rundownnya itu untuk hari ini.
Ternyata ada pameran alutsista.
Nah, dari pantauan Anda.
Kendaraan apa yang mungkin selama ini belum pernah kita lihat?
Dan juga menjadi perhatian dari masyarakat yang datang ke sana.
Baik Iqbal dan juga Sarah.
Memang pada pagi hari ini masih cukup sepi.
Karena memang pameran sebenarnya dibuka pada pukul 9 pagi.
Tapi jika kemarin adalah puncak acara.
Yakni pembukaan dari Jember Army Festival.
Yang memang pertama kali digelar pada tahun ini.
Dan rencananya akan selalu digelar setiap tahunnya.
Banyak sekali hal yang menarik di sini.
Karena memang Jember bisa juga disebut sebagai kota prajurit.
Karena ada sekitar 12 kesatuan di sini.
Kemudian ada 3.500 prajurit yang bertugas di Kabupaten Jember.
Dari 12 kesatuan tersebut.
Yang cukup menarik di sini adalah bukan alat atau alutsista.
Alat-alat tempur modern di sini.
Tapi adalah alat tempur masa lalu yang dipamerkan di sini.
Yakni dalam bentuk cikar.
Kita belum tahu atau bahkan saya sendiri baru tahu kemarin.
Kalau ternyata cikar juga menjadi salah satu alat tempur pada masa lalu.
Pada masa kemerdekaan saat kita masih dijajah dahulu.
Dengan menggunakan cikar.
Di sana menggunakan sapi.
Dan juga dengan peralatan bambu runcing.
Senjata-senjata yang dibuat oleh rakyat Indonesia pada masa lalu ini.
Ternyata juga mampu membawa kemerdekaan Republik Indonesia.
Ini yang menjadi salah satu semangat tersendiri.
Bagi anak-anak muda yang kemarin hadir pada pameran Jember Army Festival.
Pameran alutsista ini tidak hanya menghadirkan
Memamerkan alat-alat perang saja.
Tapi juga memberikan edukasi kepada masyarakat.
Dan juga kepada pelajar yang datang pada pameran tersebut.
Untuk mengetahui seperti apa sejarah kemerdekaan.
Seperti apa peran para pahlawan di masa lalu.
Seperti apa beratnya memperjuangkan kemerdekaan ini.
Jika saat ini kita sudah dilengkapi dengan berbagai peralatan tempur.
Yang luar biasa canggih.
Ini juga menjadi salah satu keunggulan dan juga keuntungan negara Indonesia.
Dan juga menjadi semangat bagi TNI.
Untuk terus memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia.
Karena berdasarkan pesan dari Panglima TNI.
Yang disampaikan oleh Bupati Jember kemarin.
Menyatakan bahwa perang yang sebenarnya saat ini dihadapi.
Adalah bukan perang konvensional.
Bagaimana kita harus menghadapi penjajah.
Tetapi adalah perang bagaimana kita mampu menguasai kecerdasan kita.
Dan dengan profesionalitas TNI juga mendampingi masyarakat Indonesia.
Untuk menjadi profesional pula untuk bisa menghadapi perang-perang.
Seperti perang cyber, perang ekonomi, perang mata uang, perang dagang.
Perang, berbagai perang yang kita tidak sadari sebenarnya di sini.
Yang dihadapi oleh TNI dan juga masyarakat Indonesia ini.
Harus lebih cerdas untuk bisa menghadapi masa-masa selanjutnya pastinya.
Jember Army Festival ini nantinya akan menjadi wisata edukasi.
Bagi masyarakat di Kabupaten Jember dan sekitarnya.
Ini ada juga Banyuwangi, kemudian ada Lumajang yang berada di sekitar Jember ini.
Harapannya memang seperti itu.
Dan tidak hanya hari ini saja.
Memang di sisi kiri saya ini Jember Army Festival untuk pameran alutsistanya belum dibuka.
Tapi pastinya sekitar pukul 9 nanti akan dibuka.
Dan masyarakat bisa hadir di sini dengan gratis.
Esok ada acara yang lebih seru lagi.
Yakni ada panggung prajurit.
Di sini ada ribuan prajurit nanti yang akan hadir.

Menggelar tarian dan juga menggelar berbagai atraksi seni.
Yang nanti juga akan membuat masyarakat Jember cukup tertarik.
Untuk bisa datang ke alun-alun Jember ini.
Ya, terima kasih Eka Rima.
Koresponden CNN Indonesia yang melaporkan langsung dari Jember ya. Iya.